Pengorbanan siswa Madrasah Ibtidaiyah Panatangan, Desa Patambanua, Polewali Mandar untuk menuntut ilmu kian bertambah.
Saat melakoni pembelajaran tatap muka terbatas Selasa siang, mereka terpaksa belajar di ruangan sempit tanpa meja dan kursi.
Para siswa sebenarnya merasakan sakit punggung karena harus membungkuk dalam waktu yang cukup lama saat jam belajar.
Namun, mereka tidak mempunyai pilihan karena ruang kelas ambruk Jumat lalu karena termakan usia.
Ambruknya dua ruang kelas juga merusak perlengkapan seperti meja dan kursi.
Sementara sejumlah ruangan lain tidak bisa dimanfaatkan karena tidak layak.
Hanya satu ruangan yang tersisa, yakni tempat kepala sekolah yang dijadikan ruang kelas darurat bagi sekitar 70 murid secara bergantian. Iya,
Beberapa murid juga terpaksa menumpang belajar pada kelas milik sekolah lain.
Pihak sekolah mengaku sudah mengajukan permohonan bantuan tetapi tidak kunjung berhasil.
Saya sudah memasukkan proposal, sudah dua kali. Saya kan baru masuk 2018, 2019 saya kasih masuk.
Tahun kemarin juga. Iya. Sekarang juga saya sementara. Tapi belum ada realisasi.
Ironi yang sama juga dihadapi murid Sekolah Dasar Negeri Desa Tangkil, Kecamatan Cidahu, Kabupaten
Sukabumi. Hujan deras membuat dua ruang kelas ambruk pada Selasa dini hari. Menurut Kepala
Sekolah sebelum ambruk, kualitas bangunan dua ruang kelas ini memang sudah tidak layak, sehingga proses

Awalnya hujan gede, ya.
Terus pas malamnya, pas subuh, kedengaran suara ambruk. Pas dilihat.
Udah gak ada atapnya, ambruk sekolahnya. Sekitar jam berapa itu, Bu? Sementara Dinas Pendidikan Kabupaten Sukabumi yang dihubungi masih belum
Memberikan komentar atas peristiwa ini. Tim Liputan CNN Indonesia.